Jumat sore sekitar pukul 16.30 rencananya akan ada pelantikan Panglima TNI baru.
Namun Panglima TNI yang lama Jumat siang, tepatnya pukul 12 hingga 13.00 waktu Indonesia Barat.
Masih berada di Koormatim Surabaya, Jawa Timur untuk berpamitan.
Panglima, ini sepertinya dadakan pamitannya ini.
Atau sebenarnya sertijabnya ini kapan akan dilaksanakan?
Begini, ini sudah saya jadwalkan.
Ya, saya jadwalkan bahwa kemarin itu saya ke Kostrad, dipusatkan di divisi 1 Kostrad.
Kemudian saya di Kopassus, habis Kopassus saya langsung ke Kormar.
Ini penting ke Kormar, karena di Kormar adalah tempat prajurit-prajurit yang saya banggakan.
Prajurit-prajurit petarung yang dalam prinsipnya sekali bergerak tidak mungkin, tidak akan pernah mundur.
Dan sepanjang sejarah, mengukir sejarah, malamnya sudah bikin.
Bapak Kasal, sudah diizinkan Bapak Kasal, tetapi habis itu selanjutnya tengah malam.
Dan Kormar nelpon saya bahwa di Kormar belum siap intinya.
Dan hari ini saya ke Paskas tadi di Bandung.
Kemudian habis itu saya di sini untuk berpamitan.
Yang saya bersyukur bertemu dengan prajurit Kodam, kemudian Angkatan Udara juga.
Kemudian anggota pasukan satu juga. Di sini saya sempat berpamitan dengan mereka-mereka semuanya.
Dan saya dapat informasi.
Nanti Pak Adi akan dilantik oleh Presiden.
Sehingga saya harus berangkat sekarang juga ke Jakarta.
Saya harus mengejar karena saya harus hadir di sana.
Terkesan buru-buru atau terkesan cepat tidak?
Saya pikir tidak ada terkesan cepat karena semua kegiatan kan menyesuaikan dengan kegiatan presiden.
Mungkin protokol yang mencari waktu, kalau ada kesempatan demikian.
Karena bagaimanapun juga setelah fit proper test selesai.
Kemudian sidang paripurna menyetujui Pak Hadi sebagai panglima.
Kemudian surat sudah diberikan kepada Presiden.
Sebaiknya segera dilantik.
Itu pun yang saya sampaikan kepada Presiden.
Sehingga tidak terjadi kegamangan.
Jadi karena alasan itu ya, bukan merasa.
Saya pikir alasan seperti itu.
Meskipun Maret sebenarnya.
Tidak ada ketentuan seperti itu.
Nah, oleh sebab itu maka sekaligus juga saya mengundang yang lainnya untuk hadir.
Apabila benar 16.30 Pak Adi dilantik oleh Presiden sebagai Panglima.
Maka besok jam
9 saya langsung akan melaksanakan serah terima jabatan.
Serah terima jabatan didahului dengan exit briefing dulu.
Saya kepada para Pangkotama.
Kemudian penandatangan memorandum serah terima jabatan.
Kemudian kita syukuran.
Habis syukuran tradisi mengantar saya keluar.
Kemudian menerima Pak Adi.
Kemudian tradisi yang baru saya lakukan adalah.
Saya mengundang Pak Hadi ke rumah dinas Panglima TNI.
Dan di situ saya melihatkan semua sudut rumah.
Kemudian berdoa dengan anak-anak yatim situ.
Kemudian saya keluar.
Sejak saat itu rumah itu sudah ditempati oleh Pak Hadi.
Artinya tongkat estafet akan dilanjutkan oleh Panglima baru.
Kira-kira poin-poin penting apa yang perlu diteruskan oleh Panglima baru?
Dan juga mungkin ada PR ini apa yang harus diperbaiki untuk TNI ke depan.
Saya pikir organisasi TNI besar.
Maka program-program tersebut sudah ditata, sudah dirapatkan.
terima kasih pak limata

Termasuk diskusi dengan Kepala Staf Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Program ini sudah berjalan dan semuanya sudah tahu.
Sehingga tinggal Pak Hadi melanjutkan saja.
Karena tidak mungkin masing panglima punya program sendiri-sendiri.
Tidak, itu sudah digariskan gitu.
Hanya titik-titik beratnya saja.
Seperti yang sampaikan juga Pak Adi, titik beratnya dalam tahun politik ini.
Soliditas, kan gitu, profesionalisme, netralitas itu yang penting.
Terima kasih, Panglima.
Atas waktunya. Selamat melanjutkan perjalanan ke Jakarta.
Ya, jadi memang ada beberapa poin yang saya tangkap tadi ketika Panglima ini melakukan pamitan ke
Di hadapan ribuan prajurit TNI di wilayah Surabaya di Jumat siang ini.
Di antaranya adalah meminta para prajurit untuk tetap menjaga netralitas dan mengedepankan kesatuan NKRI.
Wida Subianto, Surabaya.